Ini jangan ngomongin makanan kelas kayak gitu. Ngomonginnya.
Jangan nangis segala lu. Air mata buaya aja lu ya. Belaga sedih lagi. Tanggung jawab lu.
Anak ibu gak keracunan, dia menderita epilepsi.
Masa ibu nggak tahu anaknya menderita epilepsi?
Ya tahu sih, Dok.
Sudah tahu kok nuduhnya malah keracunan.
Tanda tandanya Ibu sudah hafal kan?
Saya kepengaruh, dok.
Saya sih beneran tuh.
Apa yang dibilangin Poleha, ikan Pak?
Jangan pakai nuduh ya.
Udah tahu anaknya sendiri.
Yeay, kagak ngomong-ngomong lagi dari tadi.
Gimana sih lo?
Udah, jangan ribut. Ini rumah sakit, bukan tempat arisan.
Dari tadi berkoar-koar terus, sekarang mingkem.
Cuman kan jaga-jaga aja kalau ada warga kenapa-napa.
Mas Dewo mau ngapain? Semuanya udah dibayar kok.
Mbak numpang tanya.
Pasien yang namanya Fatima di ruang 203 udah keluar, Mbak.
2 hari yang lalu.
2 hari yang lalu.
Udah yuk kita pulang aja ya.
Pasti laku, Kak.
Masuk. Enak, mantap.
Susah.
Coba kakak jualan dari dulu.
Pas kita udah punya restoran yang megah.
Yang kaya dengan makanan.
Kalau Kak Fatima buka restoran.
Pasti bangkrut.
Kan.
Makanannya.
Jangan dikira dong.
yaudah jangan nakal ya
Kenapa sih?
Udah, jangan nakal ya.
Hati.
Wajahnya cantik, suaranya juga.
Bagus. Bodinya gitar Spanyol.
Kalau untuk urusan lain.
Itu terserah Bapak.
Silahkan.
Kata Alfred, suara kamu bagus.
Saya sih nggak bisa nilai diri saya sendiri.
Kamu mau rekaman di label saya?
Hah? Beneran, Pak?
Kalau gitu nanti kita jadwalkan kapan kamu bisa ke studio.
iya pak makasih ya

Kenapa nggak bilang kalau kamu udah boleh pulang dari rumah sakit?
Tapi angkotnya rusak berat.
Harus ke bengkel.
Fatimah sekarang harus cari uang ke mana? Fatimah bingung.
Fatimah sempat jual gorengan.
Tapi ada yang bilang kalau gorengan Fatima beracun.
Akhirnya nggak ada lagi yang mau beli.
Dulu Fatimah suka bantu Umi di dapur.
Yaudah kalau gitu kamu bikin lagi aja.
Modalnya dari mana, Mas?
Kasku sekarang tipis.
Uangnya dari aku.
Kita bentar lagi mau menikah.
Jadi aku harap kamu nggak anggap lagi aku sebagai orang lain.
Gila, thank you, thank you, thank you banget ya gara-gara.
Oh, gue jadi rekaman.
Jadi juga deh gue jadi artis.
Gimana kalau menurut lo, gue pantas gak jadi artis?
Wih, pantes banget.
Sampean itu nggak dipoles aja udah mirip artis.
Apalagi kalau udah dipoles.
Ayu banget gitu.
Kalau itu sih gue nggak usah dikasih tahu juga.
Gue udah tahu, bego.
Kayaknya enak semua itu, Kak. Kaya besok yang buat Kak Fatima nih.
Pisang goreng.
Tapi ya.
Emang penting ya?
Ngomongin ubi lah, risol lah, pisang lah.
Eh, Sin.
Tuh baru aku ngerti.
Iqbal yang nggak muat.
Pokoknya kamu berdua lihat ya.
Nanti aku yang bakal ngeluarin kalian berdua dari kemiskinan.
Bukan kakak kamu yang itu tuh.
Kita berdua nitip gorengan di sini.
Jadi dua gembel itu sekarang jualan.
Jadi orang itu yang tahu diri dikit dong. Emang kenapa, Lia?
Ojak deh. Udah tahu jatuh miskin.
Masih aja ngarepin Mas Dewo.
Saya nggak akan pernah berharap.
Kalau nggak ada yang ngasih harapan.
Oh ya? Kepedean banget kamu ya.
Seharusnya sadar dong.
Kalau bokapnya Mas Dewo itu suka sama kamu.
Mas Dewo itu udah dewasa.
Dia berhak menentukan siapa.
Pendamping hidupnya.
Kamu ya.
Ini rumah.
Jadi lo jangan sembarangan di sini.
Dasar orang kampung.
Aja kalau lo berani.
Sini, coba aja kalau berani.
Jangan kegeeran deh.
Pisang apaan nih? Pisang basi kok dijual.
Lu kalau ngomong sembarangan kayak gitu dong. Kok jadi sewot gitu sih? Emang dagangan ini punya lo?
Gorengan, gorengan, gorengan, gorengan, gorengan, gorengan, gorengan. Kenapa? Gorengannya udah gue beli kok. Jadi terserah.
Gua dong, mau gua makan kek, mau gua buang. Aja buang-buang. Tapi makanan.
Fatimah malah nantangin, katanya dia akan nikah tanpa Om. Dan dia kalau nikah nanti nggak akan ngundang Om Prakoso.
Dia bilang, buat apa ngundang Om?
Ajar, berani banget si Fatimah. Lalu aku ini dianggap apa?
Pak Prakoso dengar sendiri kan? Gimana kurang ajarnya si Fatimah itu?
Anak saya yang lembut begini aja bisa nangis gara-gara Fatimah.
Pak Prakoso ini gimana sih? Bapak itu kan bapaknya Dewo, harusnya Bapak dong yang bisa mengatur Dewo.
Bapak mau punya menantu yang kurang ajar seperti Fatimah? Belum kawin aja udah begitu.
Apalagi udah kawin.
Secepatnya Dewo harus segera melamar Lia.